Ya Allah, benarkah yang aku lihat?
Di dunia ini hanya empat orang yang menguasai jurus lembur serayu.
Syekh Guru, aku putriku Rara Santang dan putraku Walang Sungsang.
Subanglarang, kau benar-benar lemah.
Jangan pernah sakiti ibunda.
Sangat mirip dengan Walang Sungsang putraku.
Benarkah ia Walang Sungsang?
Tidak mungkin. Putraku Walangsungsang sudah meninggal.
Lagi pula, aku tidak mengenali wajah itu.
Itu bukan wajah putraku.
Tapi kalau dari gerak-geriknya, juga tatapan matanya sangat mirip dengan Walang Sungsang putraku.
Tidak bisa aku remehkan.
Dia setara dengan.
Aku akan menghancurkanmu.
Aku harus menahannya dengan jurus lebur serayu.
Benarkah yang aku lihat?
Di dunia ini.
Hanya 4 orang yang menguasai jurus lembur serayu.
Putriku Rara Santang.
Putraku Walang Sungsang.
Selasi, kamu tunggu di sini.
Ibu mau ke mana?
Ibu mau menolong pemuda itu.
Kalian benar-benar pengecut.
Apa kau masih ingat padaku?
Tolong aku, lepaskan aku.
Ternyata kamu masih hidup.
Aku terpenjara di alam siluman.
Aku sudah kembali untuk membalaskan dendamku.
Aku
Kau.

Ternyata Subang Larang tidak selemah yang aku kira.
Dia mampu mengimbangi jurus-jurusku.
Aku akan tingkatkan tenaga.
Dalamku.
Aku
Ibunda tidak apa-apa.
Kita gabungkan jurus kita.
Jurus apa yang dilakukan?
Jurus lebur bumi, Mahesa.
Ternyata jurus itu betul-betul asli.
Kita jangan buang waktu.
Jurus itu bukan kita.
Sebaiknya kita tinggalkan mereka.
Ayo kita satukan kekuatan.
Nampaknya bukan tandingan kita.
Sebaiknya kita pergi. Ayo. Nimas, kamu tidak apa-apa. Seharusnya kita tidak perlu membunuh mereka. Cukup kita
Buat mereka sadar dan kembali ke jalan yang benar. Kamu tenanglah, Nimas. Mereka itu pantas.